Mau bagaimana lagi, Fadil? Mereka dulu kan yang bilang kalau Mama pembohong. Mama nggak bisa diem aja dong. Tapi Mama nggak
Bisa nyerang gitu aja dong, Ma. Kan buktinya belum cukup. Bukti, bukti apa lagi sih? Kita nggak boleh kalah sama keluarganya Ibu Tini. Bukti kita
Sudah kuat, Fadil. Jadi jangan mentang-mentang Alena itu pengacara. Tapi Mama yakin mereka pasti tidak bisa berbuat apa-apa. Haris tahu Kamila itu anaknya bukan dari siapa pun, tapi Tuhan yang mempertemukan mereka. Jadi sekarang, kalau Haris harus tahu bahwa Kamila bukan anaknya, itu bukan dari
Saya dan bukan dari mulut siapa pun. Biar Haris tahu sendiri. Udahlah, Eyang. Nggak ada gunanya kita di sini. Udah ya pulang. Eyang, Eyang, tolong jangan pergi, Eyang. Tolong jangan pergi. Dengar, Kamila, di dalam ada hadiah ulang tahun dari papa kamu. Kamu terima ya.
Sayang, dan jangan ada satupun yang kamu buang. Eyang pulang ya. Tapi Eyang, udah, Eyang, tolong jangan pergi, Eyang. Eyang, tolong jangan pergi, Eyang. Eyang, tolong jangan pergi. Kamila, kamu mau ke mana, Mila? Mila mau ke mana, Mila? Kenapa semua ini harus terjadi? Kenapa banyak
Sekali rintangan yang menghalangi Kamila untuk bersatu dengan kami. Kamila itu anak Haris. Tapi kenapa Bu Ambar selalu berusaha memisahkannya?
Dengan Haris. Eyang, Eyang udah ya, jangan nangis terus. Eyang nangis pun nggak menyelesaikan apa-apa kan, Eyang. Udah dong. Alena, kamu harus ingat ya. Jangan sampai papi kamu tahu soal ini. Jangan cerita sama papi kamu tentang hal ini. Kamu ngerti? Iya, Eyang, Alena.
Kok. Alena juga nggak mau papi drop lagi cuma gara-gara ini. Iya, Alena. Mau bagaimana lagi, Fadil? Mereka dulu kan yang bilang kalau Mama pembohong. Mama nggak bisa diem aja dong. Tapi Mama nggak bisa nyerang gitu aja dong, Ma. Kan buktinya belum cukup.
Sama keluarganya Ibu Tini. Bukti kita sudah kuat, Fadil. Jadi jangan mentang-mentang Alena itu pengacara. Tapi Mama yakin mereka pasti tidak bisa berbuat apa-apa. Selamat ulang tahun anak.
Sayang, meskipun Papa tidak tahu, tapi Papa yakin ini adalah tanggal ulang tahun kamu yang
Pertama. Maka dari itu, Papa berikan kado ini untuk kamu. Papa yakin kamu pasti sudah tumbuh besar dan sedang belajar jalan. Selamat ulang tahun ya, buah.
Sayang, salam sayang, Papa. Setelah Papa hitung, sekarang usiamu pasti sudah 6 tahun. Dan waktunya kamu
Bersekolah. Maafkan Papa jika sampai detik ini kita belum juga bertemu. Tapi percayalah pada
Papa. Papa selalu merindukanmu. Dan Papa akan selalu mencari kamu. Jadilah anak yang
Pintar dan selalu berbakti pada Mama ya. Salam sayang, Papa. Selamat ulang tahun yang ke-8.
Anakku, tidak terasa waktu cepat berlalu. Dan sekarang kamu sudah dewasa. Entah seperti apa kamu sekarang.
Berharap kita bisa bertemu dengan kamu. Meskipun Papa tidak pernah hadir dalam ulang tahun.
Bisa lebih menghargai waktu dan menghargai orang-orang di sekitarmu. Mila nggak percaya, Kak. Ternyata Papa sangat sayang sama Mila. Kakak lihat semua kado ini kan ini untuk Mila.
Itu memang Papa Mila. Sekarang coba Kak Fadil pikir. Kenapa ada nama Regina Putri di belakang nama Kamila? Itu kan berarti Mila ini anaknya Pak Haris dan juga Mama, Kak. Mila yakin, Mila yakin, Kak, Mila yakin. Mila yakin, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Alena.

Pasti masalah Edo ya.
Sekarang pikiran Indi, hati Indi.
Dan semua yang ada dalam diri Indi itu.
Penuh dengan Edo.
Masalah apa lagi?
Jadi gini loh, Tante.
Edo tuh pikirannya cuma buat Kava, Kava, Kava, dan Kava.
Dan Edo itu nggak mau.
Manggil Kava dengan sebutan Kava.
Tapi dia pengen manggil Kava dengan sebutan Eka.
Dan bukan cuma itu aja, Tante.
Edo tuh pengen.
Kalau Kava udah bisa bicara.
Kava harus manggil Edo itu ayah.
Itu kan gila banget, Tante.
Ini sampai pusing deh mikirinnya.
Kok kelakuannya nggak berubah-berubah, Cindy?
Karena selama ini udah ngerepotin kamu.
Sampai kamu jadi sakit kepala.
Dan senewan gak keruan.
Kamu sabar ya, Ndi.
Kamu jangan sedih.
Karena cuma kamu yang sabar sama Edo.
Tante tuh gak ngebayangin deh.
Kalau Edo itu punya tunangan bukan kamu.
Pokoknya tante tenang aja ya.
Indi pasti akan selalu setia sama Edo.
Kalau pasangan itu kan memang harus menerima kekurangan.
Dan menyatukan perbedaan, Tante.
Tapi Indi takut aja.
Kalau misalnya Edo lama-lama kayak gini.
Indi takut nggak enak sama keluarga Om Tama.
Karena tunangan Indi sendiri.
Terlalu terobsesi sama anak orang lain, Tante.
Sampai kalian menikah.
Kalau kamu sama Edo punya anak.